Bermain simulasi perang-perangan sudah menjadi hobi banyak orang.
Yang paling umum dilakukan biasanya menggunakan airsoft gun.
Namun kini ada sejenis simulasi peperangan yang lebih aman.
Yaitu menggunakan water gel blaster.
Seperti airsoft gun, permainan water gel blaster juga menggunakan replika senjata mirip aslinya.
Perbedaannya di jenis proyektil yang digunakan.
Bisa dijelasin nggak sebenarnya perbedaan antara water gel blaster ini dengan airsoft gun itu apa?
Kalau airsoft gun dia itu pakai BB bullet.
Ini diameternya 6 mm dan dia plastik.
Meski diklaim tidak menyakitkan, permainan water gel blaster tetap diperlukan prosedur keamanan.
Adalah pelindung mata agar tidak terjadi cedera pada mata.
Selain itu, karena permainan ini menggunakan replika senjata yang sangat mirip aslinya.
Diharamkan membawa atau mempertontonkannya di muka umum.
Permainan Water Gel Blaster baru masuk ke Indonesia pada tahun 2018 lalu.
Selain itu, harga replika senjata water gel ini terbilang lebih murah dibanding airsoft gun.
Yaitu sekitar 1,5 hingga 2 juta rupiah. Nah.
Anda tertarik mencoba?
Iwan Hermawan, Dwi Ari, Jakarta.